Inilah suasana jemaah haji asal Indonesia di Musdalifah.
Sejumlah anggota jemaah haji lanjut usia dan berkursi roda.
Terpaksa dinaungi dengan alas tikar dan kardus bekas.
Untuk mengurangi paparan sinar matahari.
Usai menunggu sejak diberangkatkan dari Arafah pada pukul 11 malam waktu Arab Saudi,
Hingga pukul 10 pagi waktu Arab Saudi.
Lambannya pergerakan bus untuk menjemput jemaah haji di Musdalifah.
Disinyalir menjadi penyebab ribuan lambannya mobilitas jemaah haji Indonesia.
Dari Musdalifah menuju Mina.
Muzdalifah? Dari jam 3. Jam 3 pagi. Alhamdulillah mau mobil ini dirunding. Oh. Kasihan juga orang Arab sama kita.
Nunggu lama ya?
Jam dari Musdalifah.
Muzdalifah jam 12.
Jalan tadi jam 12.
Oh, dari jam berapa nunggunya, Pak?
Jemaah haji Indonesia melakukan rangkaian ibadah haji yakni mabit.
Atau menginap sejenak dan mengambil batu.
Untuk melakukan ritual melempar jumroh di Mina.
terbatasnya bus penjemput jemaah haji ini
Terbatasnya bus penjemput jemaah haji.
Dan padatnya arus lalu lintas.
Membuat ribuan anggota jemaah haji Indonesia ini.
Belum berangkat ke Mina.
Ya, karena memang bisnya terbatas.
Karena dia ini pulang balik dia.
Ya, kita mah terima aja lah karena sedang berhaji.
Ini juga mungkin salah satu ujian.
Kan udah diprediksi dari hari sebelumnya.
Bahwa memang haji itu judulnya harus bersusah-susah memang.
Sudah mahal bersusah-susah.
Oke sih.
Menurut Ketua Petugas Penyelenggara Ibadah Haji.
BPIH Hilman Latif.
Semua jemaah haji Indonesia yang sempat tertahan di Musdalifah.
Sudah berangkat ke Mina.
Keterlambatan penjemputan terjadi karena kemacetan di jalur Taradudi.
Suka atau tidak?
Karena di beberapa tempat itu sudah over capacity.
Sudah penuh dan bahkan kapasitasnya sudah meluber ke mana-mana.
Tetapi yang nanti kita lakukan adalah.
Apakah mereka butuh jamaah di situ atau limpahan dari yang lain ya.
Yang belum menempati tempat yang sesungguhnya.
Jemaah haji asal Indonesia sempat mengalami keterlambatan penjemputan.
Bahkan sejumlah jemaah harus menunggu hampir 10 jam di Musdalifah.
Tim Liputan CNN Indonesia.